Blu-ray buatan Amerika. Ini yang paling baru, paling canggih ini mah. Tadi.
Sholat dan doanya khusyuk.
Seperti kamu sekarang ini.
Kalau kamu tidak keberatan, apa masalahnya?
Saya mau tanya Pak Ustadz.
Apa kita diperbolehkan untuk berhutang?
Aku agama Islam teh.
Nggak pernah memberati umatnya.
Kalau memang darurat dan harus berhutang.
Ya nggak apa-apa berhutang.
Tidak boleh berhutang sembarangan.
Ada orang yang boleh dihutangi.
Saudara kamu yang berkecukupan.
Ada orang yang tidak boleh dihutangi.
Karena memang orang itu sedang susah.
Jangan sampai kamu itu menzolimi orang itu.
Kalau begitu saya mau.
Mau pinjam dari saya?
Berarti kamu menzolimi saya aku.
Saya mau permisi, Pak Ustadz.
Kumaha atuh, Kum?
Nomor yang Anda tuju tidak dapat dihubungi.
Sekali lagi makasih ya, Teh.
Iya, itu jangan lupa berkasnya dipotokopi.
Oh iya, sebelum saya benar-benar jadi berangkat,
Jangan bilang-bilang ya sama Kang Koswara.
Iya, kamu mah cerewet.
Ih, eta budak.
Kalau tidak ada halangan.
Istri kamu teh bakal satu negara sama istri saya kan?
Maksudnya teh gimana ya, Kang?
Istri saya emang gak bakal berangkat keluar kan?
Emangnya nggak bilang istri kamu teh kalau dia mau berangkat?
Mau ke mana ini? Lah, Kang, mau ke mana?

Saya mau dibawa ke mana? Jauh.
Akte juga udah.
Tinggal di fotokopi.
Kenapa jadi ke sini?
Atuh ah, ieu teh.
Jadi makin jauh atuh meureun.
Kamu teh bener-bener mau berangkat ke luar negeri?
Eh, nah jadi ke saya.
Kang Dadang sibuk terusnya.
Terlalu banyak yang harus dibeli.
Nih, habis beli DVD.
Daripada nontonnya itu-itu aja.
Sekarang mah DVD murah-murah, Dang.
Waktu dulu saya beli tuh baru.
Sekarang mah DVD banyak yang abal-abal.
Di pasar malam juga banyak.
Oh gitu ya, Ceng?
Itu mah DVD, ini beda.
Ini namanya Blu-ray.
Ini yang paling baru, paling canggih ini mah.
Tadinya saya teh mau pasang itu TV kabel.
Ada TV yang nggak pakai.
Atuh Kang Dadang.
Susah kalau narik kabel ke kampung sini.
Capek dia jadi narik-narik kabel ke sini.
Kan ada antena parabola.
Bukan, bukan masalah mahalnya.
Saya takut ada kecemburuan sosial.
Rumah saya udah paling luas.
Udah gitu tiba-tiba.
Mending kalau antena parabolanya segede gini.
Lah, ini antena parabolanya nutupin atap orang lain bagaimana?
Kan jadinya kecemburuan sosial itu diomongin.
Hebat atuh Kang Dadang.
Duluan ya, Ceng.
Kalau Hasan balik, berarti Kang Koswara teh nggak bisa ngojek lagi.
Terus strategi kamunya tuh apa, Kom?
Ya itu strateginya.
Ya ampun, Engkom.
Kamu tahu nggak, di Abu Dhabi sana itu lagi dibangun hotel di bawah laut.
Biasanya makan hotel ke atas.
Ini ke bawah.
Kamu bisa lihat ikan banyak di situ.
Makanya buruan atuh daftar supaya kamu bisa kerja di situ.
Terus denger-denger ya, Kom.
10 lantai ke bawah itu udah dibeli sama Ronaldo.
Pemain sepak bola MU itu?
Kamu mah tiap hari bisa ketemu sama dia.
Kamu bukain pintu, tutupin pintu.
Tiap hari kamu bisa dapet tip dari dia.
Emangnya uang tipnya teh berapa teh?
Kom, Ronaldo teh.
Sekali ngasih tip mah bisa 100 real.
Bayangkan dengan pikiran yang jernih.
100 real itu kamu bisa beli macem-macem, Kom.
Mudah-mudahan Kang Hasan teh cepet balik ya Allah.
Amin ya Allah, amin.
Doain atuh, Teh.
Kan saya barusan udah ngomong amin.
Gimana sih?
Kalau besok pagi belum masuk juga gimana, Pak?
Dari kemarin ya, Pak.
Pasti masuk, Neng.
Tadi juga bilang pasti masuk, Neng.
Tapi nggak masuk-masuk juga uangnya.
Anak kelas 7 nih, Pak.
Semuanya pada ikut.
Febri malu, Pak.
Nanti Febri dibully teman-teman.
Nanti Febri disindir-sindir di Facebook sama teman-teman.
Malu atuh, Pak.
Dari kemarin insya Allah mulu, Pak.
Kalau cuma buat berangkat doang buat apa?
Masih teman-teman pada punya baju baru.
Febri nggak mau kalau disuruh bawa pakaian yang lama.
Celana jeans Febri mana punya.
Pokoknya Bapak harus beliin Febri jaket sama celana jeans.